Beberapa hari sebelum pelaksanaan upacara 17 Agustus di halaman Istana Merdeka, Presiden Joko Widodo mengupload sosok Paskibraka.
Sosok ini adalah seorang komandan pengukuhan Paskibra 2000.
Dia adalah seorang putri daerah asal Desa Kalangan, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung, Provinsi Jawa Timur.
Sosok ini adalah Dea Lukita.
Nah, saya sudah bersama dengan Mbah Ramli.
Ya, Ramli adalah sosok penting bagi siswi berprestasi dari SMA Negeri 1 Ngunut Tulungagung ini.
Sejak balita, perempuan kelahiran September 2002 ini ditinggal ibu dan bapaknya yang merantau mencari nafkah ke luar negeri.
Bapaknya, Salim Rajun, menjadi TKI di Malaysia, sementara ibunya, Nursiah, menjadi TKI di Taiwan.
Sejak itulah Ramli, almarhumah nenek.
Dan keluarga besarnya yang merawat Dea.
Sejak sekolah menengah pertama, Dea sudah menunjukkan minat menjadi petugas Paskibra.
Kala itu Dea menjadi petugas Paskibraka tingkat kecamatan.
Saat berangkat ke lokasi upacara untuk bertugas sebagai pembawa baki,
Dea yang diantar kakeknya sempat mengalami kecelakaan bermotor.
Luka-luka sedikit lah. Lecet sedikit.
Kakinya ya untuk jalan itu ya ndak kurang sempurna.
Tapi dia tetap punya semangat.
Untuk menurunkan bendera.
Kakeknya ya lantas kakeknya ke rumah sakit.
Meski dalam kondisi luka, Dea tetap menjalankan tugasnya dengan baik sampai selesai.
Patah kaki kakeknya pun sampai saat ini masih meninggalkan bekas.
Meski begitu, keluarga besar tetap memotivasi Dea untuk selalu melakukan yang terbaik.
Hingga terpilih menjadi Paskibraka Nasional selama dua kali, tahun 2009.
Dan 2020 ini.
Untuk tahun yang lalu itu dia kan juga terpilih, Mbak, terpilih menjadi anggota Paskib.
Terus kebetulan itu yang mengantar saya sama Pak Po.
Karena ibunya dan bapaknya kan ada di luar negeri.
Jadi yang mengantar ke sana saya sama Pak Po.
Yang ikut upacara di istana juga saya sama Pak Po.
Bangga sekali, Mbak, bangga sekali.
Iya, putri desa masuk menjadi paskib di istana.
Ya, sungguh bangga sekali.
Kula sebagai kakekipun menika nggih merasa senang dan juga bangga, Mbak.
Karena sebagai anak orang desa saja sudah bisa masuk ke Istana Negara.
Jadi saya juga ikut.
Di hari kemerdekaan ini, keluarga besar Dea Lukita Andriana tampak bangga dan haru saat menonton bersama upacara detik-detik proklamasi di halaman Istana Merdeka melalui layar televisi.
Keluarganya pun mengikuti himbauan pemerintah melakukan sikap sempurna dan berdiri tegak pukul 10.17 untuk menghormati peringatan detik-detik proklamasi.
Wida Subianto, Aga Dipa, Tulungagung, Jawa Timur.